Ke mana tuh Buddha?
Atau pergi?
Rupanya budak itu.
Sempurna sekali kau, Arya.
Jangan, Tuan. Shh, jangan kau ribut seperti itu.
Bawa cinta kau.
Kau begitu sempurna di mata Allah.
Jangan kau.
Sudah, jangan ribut.
Nanti istri awak bangun, repot urusan kita nanti.
Kamu tinggal diam aja ya.
Iya kan? Istri awak bangun kan?
dengan lembaga macau
Kipas saya udah beres belum?
Nanti siang ya.
Dalam seminggu ini.
Saya tuh mandi keringat.
Alah, nggak usah banyak alasan deh.
Mendingan diperbaiki di tempat lain aja.
Sebentar dia Samsul.
Kasih saya waktu 2 jam.
Pasti selesai, ya.
Nggak usah, nggak usah. PA.
Ke mana tuh Buddha?
Sembunyi ke dia?
Rupanya budak itu.
Udah tersinggung pada I.
Ya, kamu pasti telah mencuri barang I.
Pokoknya I tak mau tahu.
Dia harus segera ditangkap.
Susah saja tuh budak.
Kamu tuh terlalu kasar sama dia.

Saya benar-benar tidak sengaja, Nyonya.
Kerja tak betul.
Hah? You mau gila I punya.
Ada apa ni?
Jangan ikut campur.
Ini urusan I dengan dia.
Kamu.
Nih, biar kamu cukur sekalian.
Berhenti, apa ini? Buat apa nih anak orang, ha? Masuk. Masuk.
Sudah, jangan ribut.
Nanti istri awak bangun, repot urusan kita nanti.
Sudah, kamu tinggal diam aja.
Tuan, jangan, Tuan.

Kenapa you kabur?
Eh, you pasti dah curi I punya barang, ha? Ya kan?
Enggak, Nyonya. Saya tidak mencuri, Nyonya. Sumpah, saya tidak mencuri.
Terus kenapa you kabur?
Apa kau ini?
Eh, pandai sekali kau memfitnah orang nih. Enak saja kau ngomong.
Eh, Alia, sekarang kau cakap sama istri saya ni.
Kalau ucapanmu yang barusan itu bohong. Saya tahu, Alia.
Kau ngomong seperti ini karena kau takut, gugup, iya kan?
Cakap ayah. Betul ke?
Maafkan saya, Nyonya. Saya telah berbohong.
Saya memang takut.
Saya mau kabur karena saya kangen mau ketemu ayah saya.
Tuh kan, kau udah nggak sendiri kan?
Kalau si Alia itu keluar dari rumah, dia rindu sama orang tuanya.
Alia, jangan kau ulangi lagi perbuatanmu itu, ya.
Lihat awak ni. Awak sedang cakap sama kau ni.
Kalau kau mau pulang kampung,
Tunggu nanti kalau libur panjang, ya.
Bantu kurang ajar. Ah, sudah.
Tak payah kita pikirkan benda kurang ajar ni.
Ma, gimana kalau malam ini kita makan di luar aja?
I ganti baju dulu ya.
Sana pergi kerja.
Masih di sini saja.
Saya mau mengambil VCD saya.
Saya tidak jadi menservis di sini.
salah satu dia yang menyebarkan kamar saya
Sampai jumpa.